Ya, semua mengirim delegasinya.
Maksudnya dari Rocky udah bilang lu udah ngangkat nama lu banyak banget.
Nah, sebagai Faisal yang istilahnya masih muda lah ya.